Mantan Gubernur Provinsi Banten Ratu Atut Chosiyah dituntut 8 tahun penjara dan juga denda 250 juta subsidiar 6 bulan kurungan.
Atas dakwaan korupsi anggaran pengadaan alat kesehatan Alkes Provinsi Banten.
Beberapa hal yang memberatkan Ratu Atut dalam kasus korupsi Alkes di antaranya.
Tindak korupsi yang ia lakukan dinilai tidak mendukung program pemberantasan korupsi yang digagas oleh pemerintah.
Terdakwa juga terbukti menerima dan menikmati uang korupsi yang merugikan negara hingga 3 miliar 859 juta rupiah.
Status Ratu Atut sebagai narapidana kasus suap mantan Hakim MK Akil Mochtar juga turut menjadi pertimbangan menjatuhkan tuntutan.
Ratu Atut Chosiyah menjadi terdakwa kasus dugaan korupsi pengadaan alat kesehatan di Provinsi Banten.
Negara diperkirakan mengalami kerugian hingga 5,4 miliar rupiah.
Kasus korupsi pengadaan alkes ini terjadi pada tahun anggaran 2019.
Ratu Atut bersama adik kandungnya Tubagus Hairi Wardana atau Wawan.
Ditetapkan sebagai tersangka sejak tahun 2004.
Mantan Gubernur Banten ini diduga telah mengatur pemenang lelang pengadaan alat kesehatan.
Di Banten dan menerima uang dari perusahaan yang dimenangkannya.
Sementara Wawan yang menjadi pemilik perusahaan pemenang lelang.
Diduga menggelembungkan anggaran proyek alat kesehatan ini.
Oktober 2016, Majelis Hakim Tipikor Serang menjatuhkan vonis 1 tahun penjara untuk Wawan.